Bangku, bangku, bangku.
Usah disuntik-suntik kayak gini.
Jangan dong.
Oh iya. Pak Ustadz takut disuntik ya.
Saya bukannya takut, Pak De.
Cuman kalau saya disuntik gak enak sama santriwan dan santriwati yang lain.
Ini kan acara ini khusus untuk mereka. Ngapain saya ikut ikutan di sini? Saya pulang.
Ustadz, nggak apa-apa Ustadz, gak usah, tenang aja.
Kalau di situ.
Gak muat di situ, sempit.
Di situ apalagi cuma segini.
Ya udah kalau gitu di sana.
Kalau di sana rame.
Astagfirullahaladzim, Sobri.
Kan aku udah ngomong, Sobri.
Ya udah sih, gak usah marah-marah juga.
Pakde, saya tape, Pakde.
Iya, capek gendong tape.
Lepasin Pak De ya.
Ah, di situ.
Beneran ada Pak Srikiti.
Lihat Haikal sama Sobri gak?
Justru saya mau nanya sama Pak Ustadz.
Ngeliat si Sobri nggak sama Haikal?
Tadi sebelumnya ngeliat nggak?
Tadi sih dari sono.
Aduh.
Sekarang berarti ke sana ya?
Pakde, ayo kita kejar.
Ih, jatuh mulu nih.
Jatuh mulu, jatuh mulu.
Udah, Pak Ustadz.
Kalau begitu saya duluan ya.
gendongin pak dek dong kesian
Gendong aki-aki ini.
Pak De.
Kamu kentut.
Cuman sedikit.
Neng gak tahan lagi.
Ini bau-bau yang seperti saya kenal nih.
Ini pasti Pak Ustadz yang kentut nih.
Kentut saya itu wangi.
Wangi parfum mobil.
Ini mah bawa anak gonggok.
Ini bokos kaki.
begini kentutnya ya
Ya pasti bukan saya.
Bukan saya juga.
Nah, ini mereka.
Nih, ya kan?
Lagi.
Mak.
Nah.
Di luar.
sudah pas sedikit
Udah kita cari deh.
Yuk, Pak de yuk.
Saya gendong ya.
Pakde pegel kan?
Saya yang digendong. Lupa, lupa, Pak De. Ayo, Pak De. Wah.
Buru-buru amat Haikal mau ke mana?
Mau ke sana, Ustaz.
Nah, sekarang kamu nggak bisa ke mana-mana lagi, Haikal ya.
Udah, kamu gak usah takut.
Ini untuk kesehatan kamu kok.
Tapi Haikal nggak mau disuntik, Ustaz.
Sakitnya nggak seberapa kok.
Dibanding manfaatnya yang begitu besar.
Haikal kuat menahannya.
Nggak ada tapi-tapian pokoknya ya.
Sekarang teman-teman kamu semuanya udah pada nunggu tuh.
Masa kamu kalah sih sama santriwati?
Santriwati aja pada berani.
Ya, Haikal duluan ya.
Kayak digigit semut.
Tuh, gigit semut. Ya, semutnya segede kadal. Pak dokter. Oh. Biar dokter kerjaannya tenang, nih saya bawain makanan. Makanan.
Allahu Akbar.
Allah.
Masa kita yang disuntik?
Kaluan yang disuntik saya kalau pokoknya ambulan-ambulan.
Apaan sakit banget yang disuntik tulang.
Alhamdulillah ya Pak De, akhirnya Haikal mau disuntik juga.
Alhamdulillah berkat kerja keras Pak Ustadz gitu.
Aduh.
Kenapa aku nih, siapa yang naruh paku di situ?
Ya Allah, itu karatan.
jangan takut takutin jangan takut takutin
Yaudah, kalau gitu ya.
Ambilin sabun-sabun.
bentar sebentar pakde
Pak De, perih Pak De.
Sabar, sabar, sabar.
Pakde, perih Pakde.
Ini bukan telapak tangan. Oh,
Muka lu jangan ratakan makanya.
Bener.
Ah, kasih bebek. Kasih bebek. Iya. Pri pri pri, moal menang di ubaran, Pak De. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz.
Musa kenapa tangannya? Kenapa paku yang di situ belakang? Astagfirullahaladzim, Pakde, itu kan pakunya udah.
Karatan, Pak De. Justru itu makanya saya bersihin biar nggak infeksi. Ya Allah, itu bahaya. Ustadz, mendingan.
Gini aja, numpung dokternya belum pulang, gimana kalau Ustadz ikutan disuntik tetanus? Nah, bagus.
Itu kayaknya udah enakan deh. Bener deh. Udah nggak sakit. Tuh, tuh, tuh. Nggak usah. Bangku, bangku, bangku, bangku, bangku. Nggak usah disuntik-suntik kayak gini. Duduk. Jangan dong. Oh iya. Pak Ustadz takut disuntik ya. Duh, saya bukannya takut, Pak De. Cuman kalau saya
Yang lain. Ini kan acara ini khusus untuk mereka.

Pegangin. Aduh, sakit banget nih. Dokter, dok, dokter, tolong periksain ini lukanya Ustadz Musa ya. Karena dia habis kena paku yang berkarat.
Ini saya kena paku karatan daripada tetanus, saya minta disuntik sama dokter, ya kan, Dok?
Saya minta disuntik ya kan, biar nggak kenapa-napa gitu.
Wah, bisa infeksi nih Pak Ustadz.
Jadi kita suntik anti.
Ustazah. Suntik doang.
Sampai jumpa.